Nyesel banget, Mil. Aku nggak bisa jagain Vino. Sekarang Vino udah nggak ada, Mil. Dia udah nggak ada.
Aku tahu kok. Aku juga sedih banget, Jul. Tapi itu kan bukan salah.
Salah kamu. Itu udah takdir. Besok pagi akan dimakamkan di makam yang sama dengan Mas Arvino. Istri saya dalam keadaan pingsan dan luka parah, Kang. Cucu Akang Vino meninggal. Hah? Ya Tuhan.
Astaga, Vino mati. Vino. Kamu tuh. Vino, Vino. Pa, Papa, Papa beneran.
Bukan Mama yang buat beneran, beneran Papa. Aduh, Papa. Papa. Pak, atur nafas.
Siapa? Aduh, Juli, kamu kenapa sih? Kok nggak diangkat teleponnya? Aduh, ini
Kakak ngapain lagi nelfon? Halo, ada apa sih, Kak? Apa? Yaudah, aku ke rumah sekarang, Kak. Aku pulang.
Sebenarnya Juli nggak yakin, Bi, kalau Tante Dia.
Penabrak Bibi dan juga Vino. Gimana, Wak?
Siapa penabraknya, Wak? Apa benar itu Tante Diana, Wak? Tadinya Wak yakin begitu. Tapi bukti-buktinya
Nggak kuat dan polisi nggak bisa menahan Ibu Diana. Sebenarnya Juli juga nggak yakin, Wak. Tante Diana penabraknya. Apa mungkin dia
Sekejam itu. Untuk orang setega dia, apa pun dia bisa lakukan, Cu. Bibimu.
Masih belum ada perkembangannya.
Sampai sekarang. Belum, Wak. Kata dokter, benturannya
Membuat Bibi sangat shock. Kita berdoa aja ya, Wak. Mudah-mudahan Bibi lekas siuman dan
Membaik. Terus gimana dengan Vino? Keluarganya juga
Tidak mungkin untuk menguburkannya karena kondisi Pak Prayoga nggak bisa apa-apa. Sementara yang lain nggak
Bisa diharapkan. Besok pagi kita aja yang ngurus pemakamannya, Wak. Vino harus cepat dimakamkan. Ya udah, Juli urus dulu administrasinya ya, Wak. Bagaimana keadaan
Suami saya, Dok? Perlu dirawat di rumah sakit nggak? Kita tunggu saja perkembangan.
Sampai besok, Bu. Karena shock yang begitu hebat, makanya.
Bu. Mari. Tante, jadi penabraknya belum ketahuan, Tante?
Tapi bukan tante loh yang melakukannya.
Tapi sialnya tante yang dicurigain.
Ya, semoga aja ya pelakunya cepat tertangkap ya.
Terus kata mereka Mama masih harus diinterogasi juga.
Mereka keluarga pembawa sial itu.
Bukannya cari papa.
Vino itu meninggal, Ma.
Kok Mama masih bisa tenang-tenang gini sih?
Ya memang udah takdirnya segitu ya diterima aja.
Memangnya Mama yang menentukan takdirnya?
Aneh-aneh aja deh kamu.
Mama ini benar-benar nggak punya hati ya.
Mil, kita nggak pernah tahu bayi itu memang bagian keluarga dari kita apa bukan.
Jadi mau mati mau hidup,
Ya urusan mereka dong.
Sekarang yang terpenting itu kondisi papa.
Kamu mau angkat telepon aku juga.
Kamu ke mana aja sih?
Aku menyesal banget, Mil.
Sekarang Vino udah gak ada, Mil.
Dia udah gak ada.
Iya, aku tahu kok.
Aku juga sedih banget, Jul.
Tapi itu kan bukan salah kamu.
Itu udah takdir.
Besok pagi akan dimakamkan.
Di makam yang sama dengan Mas Arvino.
Kamu sekarang ada di rumah sakit mana sih?
Aku ke sana deh.
Kamu jangan ke sini.
Situasinya nggak memungkinkan, Mil.
Selain aku mau ketemu sama keponakan aku.
Aku juga mau ketemu.

Di sini ada Uwa dan juga Bibi.
Dan Bibi juga masih belum sadarkan diri.
Wah bisa ikut sakit kalau sampai ngeliat kita masih berhubungan.
Wah udah mengancam aku.
Supaya gak berhubungan dengan kamu lagi, Mil.
Karena penghinaan keluarga kamu.
Ke Wak dan bibiku tadi.
Aku tahu, tapi ini nggak fair dong.
Dan kita harus mempertahankan cinta kita.
Besok kita ketemu di makam ya.
Tapi kamu tunggu sampai Uwa pergi dulu, oke?
Kalau begitu kita besok ketemu di makam ya. Dah.
Maafin. Kebersamaan.
Cuma bakal sampai di sini, Nak. Mama pikir kau bakal hidup bahagia.
Sesuai amanah dari Mbak Mita.
Mungkin justru sekarang kamu lebih bahagia ya, Vin.
Udah bisa bersama bapak dan juga ibu kamu di sana, Nak.